Ikuti laporan langsung pemantauan hilal di beberapa titik Indonesia. Ini di dalam masih terus.
Digelar ya rapat tertutup terkait dengan penentuan hilal seperti itu. Untuk ketinggian
Hilal pada sore hari tadi ini mencapai 2 derajat lebih. Jangan lewatkan Breaking News.
Sidang Isbat penetapan 1 Syawal 1443 Hijriah, Minggu 1 Mei jam 6 sore, live di CNN Indonesia.